jangan tanya lagi kayak gini ya
Jam segini Elsa belum pulang, terus handphonenya nggak bisa ditelepon. Benar dugaan aku. Ada Ricky. Apa jangan-jangan Ricky tadi
Bareng Elsa. Tapi kalau
Kamu punya beban pikiran yang berat. Bisa kan? Hmm? Hmm? Iya, Mas. Makasih ya. Saya mau pergi dulu. Mau ke mana? Mau ketemu sama teman-temannya Roy di Unicorn Band. Mau ngebahas.
Soal lipstick yang kamu kasih saya kemarin. Aku ikut ya. Nggak usah istirahat, nanti kamu kecapean. Aku nggak akan capek, Mas.
Bareng-bareng. Ya itu kan dulu sebelum kamu hamil. Tapi aku juga janji kok sekarang. Aku nggak akan.
Aneh-aneh, nggak akan lari, nggak akan loncat. Ya udah.
Papa udah baikan ya? Udah, sayang.
Aku mau tanya dong.
Kayak gitu? Kan aku tadinya di panti.
Berarti papa.
Sama mama bukan.
Orang tua kandung aku. Kamu kenapa nanya kayak gini sih, sayang?
Kamu itu mama dan papa. Kita orang tua kamu, sayang. Ya, jangan tanya kayak gini lagi ya, mama gak suka. Iya, Ma. Udah pintar. Ma.
Kamu kenapa sih?
Kamu kenapa ngelamun, Mas?
Serius kamu gak kenapa-napa?
Nggak sakit sama sekali.
Kau pasti banyak pikiran, Mas.
Padahal kamu juga baru sembuh.
Serius gak apa-apa.
Apa kita mau pulang aja?
Ini perut kamu ada sakit nggak?
Harusnya saya yang minta maaf ke kamu, Nin.
Karena sampai hari ini.
Saya belum jujur soal Reina sama kamu.
Kita jalan lagi.
Guys.
Latihannya hari ini. Gue yakin kalau
Latihan kita, dia pasti bangga.
Sama kita. Yo.

Kita cabut.
Masa mau
Tinggalin. Iya. Mau banget lagi.
Mas Daniel ada.
Depan katanya mau ketemu Unicorn Band.
Oh, oke Mbak, makasih ya.
Udah samperin aja, siapa tahu ada job.
Oh, ayolah.
Kamu duduk sini.
Kok nggak ngasih tahu kalau mau ke sini? Ada apa ya?
Sorry kalau saya ganggu waktu kalian latihan ya.
Ada yang saya mau tanyakan soalnya.
Ada yang kalian ingat?
Sesuatu tentang lipstick ini?
Kayaknya inget deh.
Waktu itu kita mau manggung di Las Vegas Cafe.
Kayaknya lu waktu itu ada deh.
Jadi waktu itu kalian harus perform.
Tapi kabel gitar listriknya si Roy ketinggalan di mobil.
Gua yang ngambil kabel listrik gitarnya ke mobil.
Speak siapa sih?
Kok di mobil si Roy ada lipstick ya?
Gue kasih tau si Roy ah.
Gue kasih lihat tuh lipstiknya sama si Roy.
Tapi dianya malah marah-marah sama gue, Bang.
Gue malah disuruh tuh buang tuh lipstick.
Tapi kan gue gak enakan orangnya.
Terus gue taruh lagi tuh lipstick di mobilnya dia.
Rasanya dari penjelasan-penjelasan ini petunjuk mulai mengerucut.
Bisa jadi lipstick itu memang punya Elsa.
Makanya Roy marah.
Karena dia menyesali apa yang sudah dia lakukan bersama Elsa.
Belum kelar ya?
Kan gue udah bilang dari tadi.
Proses loadingnya ini lama.
Dan kalau koneksinya keputus,
Bikin kaget orang aja lu.
Itu tadi ada waiters mau nawarin minuman.
Terus gue kan takut ganggu lagi kerja tuh.
Gitu, biar gak ganggu.
Giliran ada praktek, aku malah kecapean.
Tapi giliran gak praktek.
Malah gabut gini.
Biasanya kan ada Angga.
Aku belum bisa kasih jawaban apa-apa ke kamu. Maksudnya?
Sorry nggak, aku harus pergi.
Aduh, pakai sepatu baru buat jalan sama Angga.
Eh, malah lecet gini kaki aku.
Kayak penguin jalannya begini-begini.
Apaan sih kamu? Penguin sembarangan aja kalau ngomong.
Lah itu kayak nahan sakit kayak begitu kenapa coba?
Pegang pakai sini.
kau mau ngapain sih
Aduh, enggak, kamu ngapain sih, enggak?
enggak usah kayak gitu lah mau loh kok diliatin orang udah aku bisa ngapain sih
Nggak ada yang ngeliatin, biasa aja.
Tuh kan, lecet.
Nahan sakit ya dari tadi.
Prepare buat jalan sama gue, makanya beli yang baru, pakai yang keren.
GR banget sih kamu.
Ketemu kamu ngapain pakai sepatu baru, pakai aja sepatu lama.
Apaan sih kamu ah?
Udah sini sini aku.
Ini udah. Kotor, kotor, kotor, kotor.
Tadi kan kamu pegang kotor.
Mendingan sekarang lo lepas satunya lagi.
Ya masa aku nyeker sih, enggak?
Yaudah gini aja, biar gue yang buka sini.
Nggak usah lah, Mas, aku nyeker sih kan.
Kan masih mau jalan ke sana.
Mendingan lo pakai sepatu gua.
Udah dengerin aja.
Terus kamu gimana? Kamu nyeker dong?
Mendingan sekarang lo pakai sepatu gue walaupun agak kegedean tapi nggak apa-apa.
Enggak usah, enggak apa-apa kok. Aku masih kuat kok pakai sepatu ini.
Udah, lu bawel banget sih.
Mendingan kaki gue yang luka daripada lo.
Nah, ini nggak bakal sakit kan?
Sekarang kalau kayak begini.
Jangankan orangnya, kakinya aja nggak.
Boleh lecet dijagain.

Jangan angkat telepon dari Michi, please.
Lu pasti baper lagi sama dia. Sekarang.
Loh, kok di reject sih?
Ya wajar sih di reject.
Dia tuh pasti sakit hati banget sama aku karena aku tuh udah PHP-in dia.
Masa cuman karena masalah percintaan gini aja lo cengeng kayak gini sih?
Apa mending aku jalan-jalan aja ya?
Daripada pusing mikirin kayak ginian.
Keluarga Ibu Elsa.
Anda ini suaminya?
Pak, selamat ya istri Bapak, Ibu Elsa hamil.
Bapak suaminya kan?
Selamat ya, Pak.
Usia kandungannya sudah 5 minggu.
Oh, gitu ya, Dok.
Bapak sekarang boleh masuk bertemu Bu Elsa.
Kondisinya baik-baik saja, hanya kelelahan.
Ternyata gue beneran hamil.
Sebenarnya gue bersyukur karena hamil.
Papa, mama semua menunggu kehamilan gue.
Tapi masalahnya gimana kalau anak ini adalah anak Ricky?
Bukan sama Ricky.
Selamat ya, Sa.
Gue seneng dengarnya.
Dengan kehamilan lo ini.
Berarti semakin kuat dong.
Alasan lo buat cerai sama suami lo.
Lo denger ya?
Denger ya, Rik.
Dan sebaiknya mulai sekarang lo pergi sejauh-jauhnya dari hidup gue.
Jangan pernah ganggu gue lagi.
Dan jangan pernah berharap gue mau cerai sama Nino.
Jangan ikutin gue.
Saya mau bertanya satu lagi.
Sekitaran tanggal 21 Februari.
Tempat kematian Roy.
Ada sesuatu nggak yang kalian ingat?
Coba gue cek dulu deh, Bang.
Lo masih simpan?
Jadwal band kita 4 tahun yang lalu.
Belum ganti HP gue.
Sebelum 21 Februari 2017.
Ada latihan band sih jam 11 siang.
Buat acara kampus.
Tapi seingat gue Roy nggak datang deh.
Roy gak datang, kenapa?
Padahal Roy itu jarang banget polos latihan.
Kalau nggak salah sih.
Waktu itu dia bilang ada urusan penting.
Mau ketemu cewek.
Di Taman Kamaya apa taman apa gitu.
Tapi dia bilang nggak?
Kayaknya enggak sih, Mbak.
Kayaknya waktu itu Roy pernah nanya ke kita.
Ada uang cash 20 juta nggak?
Nah, iya benar.
Kita aja sampai bingung.
Si Roy kenapa sih aneh banget?
Iya betul, Bang.
Roy kan banyak duit.
Gak mungkin lah minjem duit ke kita.
Aku juga sempat nemuin dompet.
Roy.
Dan di dalamnya itu aku nemuin kertas transaksi tarik tunai sebesar 20 juta.
Di hari yang sama dan di bank yang berbeda.
Terus kalau aku lihat-lihat tanggalnya itu persis banget sebelum Roy itu terbunuh.
Apa semua ini memang berhubungan dengan Elsa ya?
Terus uang itu untuk apa?
Apa Roy mau memberikan uang itu ke Elsa?
Suruh Elsa gugurin kandungannya.
Terima kasih informasi yang udah kalian berikan kepada saya.
Kalau kalian ingat sesuatu.
Semoga informasi dari kita bermanfaat ya, Bang.
Makasih ya sekali lagi.
Aku kenapa kepikiran terus?
Aku ketemu Ricky di sini.
Sedangkan pas sekali Elsa belum pulang.
Aku takut Elsa kenapa-kenapa karena Ricky.
Tadi kamu denger gak aku ngomong apa?
Iya, aku denger kok.
Kamu seneng karena hasilnya baik kan?
Alhamdulillah ya, Pak.
Aku juga senang sekali.
Semua hasilnya baik.
Kamu sehat-sehat ya.
Moga-moga selalu begitu ya, Ma ya.
Kamu kok di sini?
Jangan-jangan dugaan aku benar.
Tadi aku habis lunch sama Nino, Pa.
Dia tiba-tiba ada meeting mendadak.
Terus pergi duluan.
Pas aku mau pulang.
Aku ngerasa gak enak badan.
Makanya aku mampir dulu ke rumah sakit.
Gue harus bikin papa dan mama yakin.
Kalau anak di kandungan gue adalah anak Nino.
Apa pun kenyataan yang sebenarnya.
Gue harus sampaikan kabar ini ke orang tua gue.
Alhamdulillah ya Allah.
Kok ada orang tua Elsa di sini ya?
Apa Elsa yang manggil mereka?
Lo harus pikirin langkah selanjutnya.
mending sekarang mau pergi dari sini
Kamu beneran hamil?
Doa papa diijabah sama Allah.
Tahun depan kita punya dua cucu baru.
Dijaga kandungannya ya, Sa.
Aku gak apa-apa.
Berarti aku salah sangka.
Elsa gak sama Ricky ke sini.
Anak di dalam kandungan gue adalah anak Nino.
Buah cinta gue dan Nino.
Udah kalau gitu papa anterin kamu pulang ya.
Apa mungkin keterangan dari.
Band unicorn itu bisa ngebantu kita, Mas.
Tapi kan kita nggak tahu, Mas.
Yang ketemu sama Roy itu Elsa atau bukan.
Saya akan coba cocokkan informasi.
Dengan keberadaan Elsa.
Tapi gimana caranya?
Itu kan udah 4 tahun yang lalu.
Kamu mau cari tahu gimana?
Halo Pak, selamat malam.
Ada apa ya, Pak?
Tolong besok kamu ke Maharatu.
Kamu tolong cek.
Dari sebelum tanggal 21 Februari 2017.
Sampai tanggal 21 Februari 2017.
Apa aja schedule Elsa?
Karena pada saat itu kan Elsa masih jadi brand ambasador kita.
Barusan saya ketemu sama temen-temennya Roy di Unicorn Band.
Dan informasi yang mereka bilang.
Di tanggal tersebut.
Roy sempat bertemu dengan seorang perempuan.
Saya akan cek.
Ya, makasih Ren.
Ada yang mau saya laporkan juga, Pak.
Dan ada kemungkinan.
Bukti foto yang.
Waktu di Pandora Cafe itu.
Adalah bukti palsu, Pak.
Kalau itu adalah.
Untuk artikel majalah, Pak.
Jadi ternyata Ricky dan Elsa.
Kamu membohongi kita.
Iya, sepertinya begitu, Pak.
Saya juga masih nunggu follow up dari.
Dia yang akan carikan majalahnya, Pak.
I'll get it.
Kamu terus pantau ya.
Dan selalu kabarin saya.
Randy barusan bilang.
Sepertinya Elsa sama Ricky.
Mau membohongi kita nih.
Foto yang Ricky tunjukin ke kita.
Itu foto artikel majalah.
Bekerja sama untuk bohongin kita.
Artikel lagi dicari sama Randy.
Tapi kemungkinan besar seperti itu.
Memang Elsa ngelakuin itu sama kita.
Berarti Elsa jahat banget dong.
Mengkambing hitamkan aku sebagai pelakunya, Mas.
Kamu yang sabar ya.
Semoga aja ada titik terang soal masalah ini.
Dan semoga aja semua kebenaran cepat terungkap.
Aku masih di dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama dia.
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
Ku yakin kau tahu.
Saya taruh di mana ya majalahnya?
Kayak di kotak ini deh.
nah ini dia
Foto Ricky dan Elsa pakai baju merah.

Foto yang Bapak maksud itu apa?
Pakai pakaian tidur warna merah.
Berarti emang benar.
Foto ini yang dimaksud sama Pak Randy.
Foto yang jadikan bukti.
Kalau Ricky pernah tidur sama Elsa.
Kenapa sih kamu bodoh sekali?
Mau maunya kamu jadikan tameng.
Apa sih yang ada dalam otak kamu?
foto yang jadikan pakaian tidur warna merah

foto yang jadikan pakaian tidur warna merah
Bayi yang di kandungan Elsa itu anak siapa ya?
Apa benar itu anak Nino?
atau anak gue
Atau anak gue.
Gue.
Handphone dan dompetnya Elsa sekarang ada di gua.
Bisa kita bicara sebentar?
Sebaiknya kita bicara langsung aja.
Setengah jam lagi kita ketemu di Taman Senopati.
Ini Om Martin ngapain sih ngajakin gue ketemuan lagi?
Paling ntar dia ceramahin gue lagi.
Kalau misalnya gue gak temuin dia.
Ntar jadi ribet.
Nino udah tahu tentang kehamilan kamu ini?
Kamu kasih tau dong.
Pasti dia akan bahagia sekali.
Sekalian kamu tolong telepon dia.
Ya, tadi dia sempat cemas.
Tas sama HP gue gak ada.
Apa ketinggalan ya di rumah sakit?
Tapi kalau gue balik ke rumah sakit.
Bisa-bisa papa sama mama ketemu Ricky.
Siapa tahu dia masih di sana.
Mending gue gak usah bilang deh.
Pa, kayaknya nanti aku.
Gue setuju kok. Aduh, di mana ya tas?
jadi kamu pemulihek ke pagi
Apa ini perasaan aku aja?
Tapi Elsa kelihatan gelisah dari tadi.
Yang tetap terjaga.
Berbagi indahnya momen kebersamaan keluarga.
Kini lebih mudah dengan paket Akrab.
Ini cara kita.
Om Martin udah nyampe tuh.
Foto ini yang kamu jadikan bukti.
Kalau seolah-olah kamu pernah menghamili Elsa 4 tahun yang lalu.
Kamu tahu dari mana?
Gak penting kamu tahu soal itu.
Tapi yang jelas,
Om malu dengan tindakan bodoh kamu ini.
Aku

Om. Itu bukan urusan Om. Sadar.
Masalah besar. Orang-orang sedang menyelidiki.
Kamu sampai terseret masalah dia.
Jadi Om minta sama kamu.
Dan hentikan semua kegilaan kamu ini.
Majalah ini akan Om tunjukkan ke mereka.
Kenapa kamu diam?
Sekali lagi aku minta ya.
Jangan pernah ikut.
Kali ini Om harus ikut campur.
Om gak mau kamu sampai masuk penjara.
Hanya karena seorang perempuan bernama Elsa.
Om lakuin ini semua karena Om peduli sama kamu.
Om anggap kamu seperti anak Om sendiri.
Harusnya kamu paham itu, Ricky.
Kalau kamu sampai masih berhubungan sama dia.
Majalah ini akan Om tunjukkan ke mereka.
Kalau misalnya gue bawa ke apartemen.
Pasti nanti ada yang curiga.
Apalagi tante yang berisik itu.
Gue butuh bantuan.